Dua kelompok massa pro kontra Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Melakukan aksi unjuk rasa di Balai Kota Jakarta.
Massa berdemonstrasi terkait penanganan banjir oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sekitar 500 personel kepolisian dikerahkan untuk mengamankan jalannya demo.
Yang menuntut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bertanggung jawab.
Terkait banjir yang merendam ibu kota pada awal tahun 2020.
Seluruh personel tersebut merupakan tim gabungan.
Yang siap mengamankan jalannya demonstrasi.
Mengingat ada dua kubu yang melakukan aksi di depan kantor Gubernur DKI Jakarta.
Saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Adi Oktavian.
Di depan Balai Kota Jakarta.
Selamat sore Adi, bagaimana jalannya aksi demonstrasi?
Dan bagaimana pula pihak kepolisian mengantisipasi bertemunya massa?
Antara yang pro.
Dan juga kontra.
Benar sekali tadi pada sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Terjadi aksi unjuk rasa yang melibatkan dua elemen masyarakat.
Di mana yang satunya merupakan masa yang mengkritisi atau kontra.
Dengan kebijakan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang menamakan dirinya sebagai Jakarta Bergerak begitu.
Lalu masa satunya yang merupakan masa mendukung seluruh kebijakan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Atau kelompok pro Anies Baswedan begitu.
Yang menamakan dirinya sebagai kelompok Bang Japar seperti itu.
Namun hingga pukul 16 waktu Indonesia Barat,
Kedua kelompok tersebut, baik kelompok yang pro maupun kelompok yang kontra.
Telah membubarkan diri.
Tadi memang sesaat sebelumnya kelompok yang pro, yaitu kelompok Bang Japar.
Begitu tadi sempat terlihat memasuki gedung atau halaman balai kota.
Mereka berharap bertemu langsung dengan Gubernur DKI Jakarta.
Dan berbicara dengan pihak.
Humas dari Balai Kota DKI Jakarta, namun memang kembali lagi.
Mereka nampaknya masih belum dipertemukan dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan memang terkait pengamanan sendiri, Eva,
Tadi sekitar 659 personil gabungan yang terdiri dari Polri dan juga Satpol PP.
Mengamankan jalannya aksi unjuk rasa yang dimulai sejak pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Di mana untuk mengantisipasi kericuhan yang terjadi antara kelompok pro dan yang kontra.
Pihak kepolisian melakukan sekat.
Dengan menggunakan mobil barakuda seperti itu.
Dan tadi walaupun sudah dilakukan sekat.
Sempat terjadi sedikit kericuhan antara kelompok pro dan kelompok kontra.
Namun hal tersebut dapat diatasi oleh pihak kepolisian.
Dengan menggeser kelompok yang kontra, yaitu kelompok Jakarta Bergerak.
Bergeser di depan gedung Lemhanas dan Perpustakaan Nasional.
Sementara untuk gedung yang pro.
Untuk masa yang pro maksud kami tetap berorasi di depan gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Dan memang walaupun telah kedua masa telah membubarkan diri begitu.
Namun hingga saat ini terlihat di belakang saya.
Petugas gabungan masih terus bersiaga begitu di halaman balai kota.
Baik di depan Balai Kota.
Iya, apa saja bisa Anda jabarkan lebih lanjut lagi?
Tuntutan dari massa yang menggelar aksi kali ini, baik pro maupun kontra?
Ya, benar sekali Eva, berbicara mengenai tuntutan.
Memang kedua kelompok elemen masyarakat ini mempunyai tuntutannya masing-masing.
Di mana kelompok yang kontra mereka mengkritisi beberapa kebijakan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang telah dibuat misalnya saja.
Lambatnya penanganan banjir yang terjadi di ibu kota DKI Jakarta.
Beberapa waktu lalu dan menyayangkan banjir yang cukup besar.
Kembali terjadi di wilayah DKI Jakarta.
Selain itu mereka juga mengkritisi terkait dengan kebijakan lainnya.
Misalnya saja adalah pelebaran trotoar yang baru-baru ini sempat menjadi.

Pelebaran trotoar ini menimbulkan masalah baru.
Seperti menambahnya jumlah kemacetan yang terjadi di jalan raya.
Sementara itu kelompok yang pro dengan Gubernur DKI Jakarta.
Mereka menyatakan mendukung seluruh kebijakan yang telah dibuat oleh.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan mereka menyatakan bahwa banjir yang terjadi di DKI Jakarta.
Beberapa waktu lalu bukanlah semata-mata kesalahan dari.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Melainkan juga tanggung jawab dari pemerintah pusat.
Ya Adi, meskipun akhirnya massa tidak berhasil bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta.
Apakah kemudian ada respon dari perwakilan Pemprov DKI Jakarta?
Ya, benar sekali Eva, memang hingga saat ini.
Walaupun kedua kelompok elemen masyarakat tersebut telah bubar.
Begitu, memang saat ini masih belum ada respon yang dikeluarkan.
Dari pihak.
Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Baik itu dari pihak dari hubungan masyarakat.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta maupun dari Gubernur DKI Jakarta langsung.
Namun memang saya tadi melihat beberapa orang dari kelompok pro Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Terlihat mereka berusaha untuk bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Namun kembali lagi hal tersebut tidak terwujud.
Begitu Eva, kembali ke Anda.
Adi Oktavian melaporkan langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.